Saudara, Kepala Korps Lalu Lintas Polri menyatakan memprediksi puncak arus mudik Lebaran akan terjadi pada hari ini hingga 6 April hingga Senin 8 April.
Kakorlantas menyebut ada sejumlah antisipasi yang disiapkan demi mencegah kepadatan puncak arus mudik, yakni penerapan aturan ganjil genap.
Pemudik diharapkan mengikuti aturan ganjil genap yang diberlakukan di sejumlah titik arus mudik untuk menghindari kepadatan kendaraan.